Inilah Wayang Taufik, salah satu karya seni yang terbuat dari limbah botol plastik.
Penamaan Tavip sendiri dicetuskan oleh seorang seniman asal Jelekong.
Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung yang bernama Muhammad Tafib.
Bahan utama untuk membuat wayang tafib ini adalah limbah plastik transparan.
Setelah botol plastik dipipihkan dengan cara disetrika.
Langkah selanjutnya, yakni membuat pola atau sketsa wayang menggunakan spidol.
Lalu dipotong dengan menggunakan solder panas.
Agar lebih cantik dan menarik, wayang yang sudah dibentuk kemudian diwarnai.
Melihat peluang bisnis tanpa harus mengeluarkan modal cukup besar.
Muhammad Tafib kemudian merangkul sejumlah seniman lokal.
Untuk menggeluti kesenian wayang Tafib bersama sejak tahun 2008 silam.
Dengan berawal dari keprihatinan akan sampah plastik yang berserakan dan tidak terpakai.
Menurut Muhammad Tafib, pagelaran wayang Tafib yang mulai digemari masyarakat ini.
Tidak pernah membawakan cerita tentang legenda.
Namun menceritakan tentang isu-isu yang tengah terjadi di Indonesia.
Dalam pagelaran di masa pandemi COVID-19 seperti saat ini,
Dirinya bersama seniman Jelekong lainnya selalu menyisipkan pesan untuk masyarakat.
Beberapa kali juga membuat tokoh-tokoh wayang yang menggunakan 3M.
Ya, mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Tapi dalam wayang ini saya lebih mengekspos masalah memakai masker.
Ya, wayang saja pakai masker, apalagi manusia.
Dengan adanya seni wayang Cavip, diharapkan sampah plastik bisa dimanfaatkan menjadi karya seni.